Gusti Prabu Siliwangi Amin dikeroyok.
Aku bukan setan.
Bukannya tadi teh dia teh ada di sana?
Kan sudah mati, Amin.
Kenapa ada di sini? Wah, ini.
Pohon beringin teh angker.
Jaga mulut kalian.
Aku belum mati.
Aku masih hidup.
Ingat, aku adalah Maharaja.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Aduh, aduh, punten, punten.
Kalau memang Gusti Amuk Marukul bukan setan.
Coba menghadap ke sana.
Jangan macam-macam kepadaku.
Tuh man, bener nggak?
Setan mengikuti apa perintah saya.
ini jadi bayi
Aku
Aku
Terima kasih atas pertolongan kalian.
Kini sebaiknya kita mencari Raden Atang dan Ayahanda Prabu.
Sekarang luka Gusti Ratu sudah hamba obati.
Tetapi tetap perlu waktu untuk pemulihan sepenuhnya.
Paman, terima kasih banyak.
Paman sudah menolongku dan mengobatiku.
Jika tidak, aku tidak tahu apa yang terjadi pada aku, Paman.
Hamba memang sengaja mencari Gusti Ratu.
Itu atas permintaan Syekh Nurjati.
Suara apa itu?
Itu dari pertarungan.
Putraku Kian Santang.
Aku ingin melihat pertarungan itu.
Tolong antar aku ke sana, aku mohon.
Hamba akan mengantarkan Gusti ke sana.
tak ada kebun
Aku
Ini kesempatanku untuk menghabisi Siliwangi.
Aku

Binatang.
Nyai Basinga.
Aku akan membantumu.
Baik, Bibi Ratu.
Sebentar lagi Siliwangi akan binasa.
aku akan membantu
Ya Allah, amin.
Gusti Prabu Siliwangi, Amin, dikeroyok, Amin.
Kumaha tuh aman?
Mau nolongin kita nggak bisa.
Cecunguk bodoh ini berada di sini?
Dasar kalian manusia tidak punya sopan santun.
Sekarang juga akan aku buat kalian menjadi mayat.
Paman, itu aja udah serem.
Kumaha tuh aman?
Jangan berkata celaka kepadaku.
Sekarang juga aku habisi kalian.
Ayo, Hadapi aku. Sok maju.
Amin maledo.
Nggak kena, nggak kena.
Sepertinya aku harus membantu Raka Prabu Siliwangi.
Apa kita perlu saling mengenal?
Sementara kita akan saling membunuh.